Engkau telah mengabulkan doaku.
Putriku Rara Santang sudah datang dengan selamat.
Kamu pulang dengan selamat.
Di mana saudara-saudaramu, Nak?
Kenapa kamu bersedih?
Apa yang engkau pikirkan?
Aku ingin pulang ke tanah Jawa tercinta.
Aku sama sekali tidak mempunyai uang.
Mintalah kepada Allah.
Berdoalah dengan kerendahan hati.
Allah tidak pernah menolak doa-doa hambanya.
Hamba ingin pulang ke tanah Jawa, ya Allah.
Untuk mensyiarkan agama Islam.
Paman. Tapi maaf paman, aku tidak mempunyai uang untuk membayar paman. Jangan pernah.
Meremehkan orang lain, Kian Santang. Astagfirullahaladzim. Maaf, Paman. Aku tidak
Bermaksud meremehkan paman. Tapi terima kasih paman sudah mengingatkanku.
Mau ke mana, Paman? Kamu mau pulang ke tanah Jawa, bukan? Iya, Paman.
Seekor cacing tidak bisa terbang, tidak bisa berenang, tapi dia bisa menembus.
Yang dalam. Dinda Kentring Manik.
Untuk apa Kanda menyusul Dinda? Dinda bukanlah apa-apa dibandingkan Yunda.
Subanglarang? Dinda Subanglarang sedang sakit dan dia membutuhkan perhatian lebih.
Kanda mohon Dinda bisa mengerti. Kanda pikir Dinda.
Sakit. Dinda juga sakit, Kanda. Dinda sakit memendam rasa cemburu yang tidak tertahan lagi.
Untuk apa Dinda memperturutkan api cemburu yang hanya akan membuat hati tersiksa dan juga merana?
Anda tidak cemburu kan?
Yunda Subalarang memiliki anak yang istimewa. Mereka menguasai kitab-kitab sastra dan ilmu.
kanda tidak pernah membeda bedakan putra dan putri kanda tapi semua orang tahu bahwa kanda tidak dapat memiliki kebolehan dan keabadangan kandungan dan ketahuan menyeri
Kanda tidak pernah membeda-bedakan putra dan putri Kanda. Tapi semua orang tahu bahwa Kanda tidak menyukai putra kita Surawi.
putra dan putri kanda
tapi semua orang tahu

Kanda selalu saja memberinya hukuman.
Menghukum bukan berarti membenci.
Agar Surawisesa.
Bisa tahu dengan tugas dan tanggung jawabnya.
Jika kelak dia menjadi seorang pemimpin.
Bersiaplah Kian Santang.
Sebentar lagi kita akan tiba di tanah Jawa.
Kian Santang, lihat di sana.
Apa benar Kisanak ini tanah Jawa?
Mereka mengenakan batik.
Alhamdulillah kita sudah sampai di tanah Jawa, Kisanak.
Kian Santang, tugasku sudah selesai.
Aku berasal dari Pajajaran.
Aku dari Tanah Suci.
Kalau aku boleh tahu.
Pajajaran masih jauh ya dari sini?
Bisa berbulan-bulan sampai sana.
Terima kasih, Paman, atas petunjuknya.
Kabar bahagia apa, Kakanda? Dinda tidak sabar mendengar.
Yang Dinda rindukan sudah kembali.
Aku
itu memang harus kukip juga
Aku

Aku
Engkau telah mengabulkan doaku.
Putriku Rara Santang.
Sudah datang dengan selamat.
Amin ya Allah. Ibunda senang.
Kamu pulang dengan selamat.
Di mana saudara-saudaramu, Nak?
Raka Walangsungsang menuju ke istana.
Bagaimana dengan Raimu Kian Santang?
Entahlah, Ibunda.
Rara pun tidak tahu di mana keberadaannya.
Bukankah kalian harus saling bersama?
Bukankah kalian harus saling menjaga?
Iya, Ibunda.
Kami berpisah jalan selama 5 tahun, Ibunda.
Putraku Kian Santang.
Engkau ada di mana sekarang, Nak?
Engkau anak yang paling kecil.
Tapi harus menanggung bahaya sedemikian besar, ya Allah.
Ya Allah, hamba mohon padamu ya Allah.
Lindungilah putra hamba Kian Santang ya Allah, hamba mohon.
Ini semua kesalahanku, Ibunda.
Tidak seharusnya aku membiarkan.
raya dan raya
Kian Santang untuk memisahkan diri.
Maafkan aku, Ibunda.